Oke, mendingan sekarang kita masuk, soalnya takut Boy keburu tanding. Yuk.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ya mau nelpon lah. Masa mau makan?
Lihat dong keadaannya, situasinya.
Oki lagi berduka, ntar aja main handphonenya.
Megan miss call gua mesti telepon balik lagi.
Gimana sih lu?
Lagian juga kalau lu ngabarin Megan sekarang yang ada.
Megan tuh nanya ke lu kabarnya Oki.
Kita harus rahasiain dulu.
Nanti yang ada sampai ke kupingnya Boy.
Dan itu bakal ganggu konsentrasinya boy waktu bertanding.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Nya kudu loba nyemil.
Kamu kalau dibuka sekarang nanti di dalam makan apa?
Angin, makan angin di dalam.
Saya jualan cangcimen.
Jika nonton film layar tancap.
Nah, masih rame di rumah.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar, brother.
Brother, kita harus cari si Neng heula nya.
Ditelepon aja, Bah.
Tuh saya ditelepon nama.
Geus euweuh sinyal pasti di dalam mah.
Udah kita cari aja lah.
Pemirsa, terima kasih Anda bersama kami.
Sesaat lagi kita akan bersama-sama untuk menyaksikan pertarungan utama.
Antara Ray Moraga.
Kali ini merupakan pertarungan persahabatan final.
Petarung dari Dojo Black Cobra.
Tentunya para penggemar bela diri sudah tidak asing lagi.
Dengan sosok petarung satu ini.
Menguasai lima ilmu bela diri.
Pernah memenangkan MMA secara berturut-turut 3 kali.
Dengan tinggi badan 177 cm.
Dengan berat badan 69 kg.
Langsung saja kita sambut dengan dukungan tepuk tangan yang meriah.
Ayah.
Aduh, dia menguasai lima ilmu bela diri.
Terus tiga kali berturut-turut menang MMA.
Aduh, kok jadi ciut ya hati mama ya?
Ngeri gitu loh, Pa.
Udah, Mama tenang aja.
Itu kan beberapa tahun yang lalu.
Dan dia kan waktu itu masih jauh lebih muda.
Sekarang dia jauh lebih tua dari Boy.
Ya pasti mungkin dia udah nggak sehebat dulu lagi.
Oh gitu ya, Pa.
Oh gitu ya.
Kayak papa ya, Pa.
Nggak sekuat mas muda waktu itu kan?
Ingat gak tuh waktu jogging sama mama?
Mama yang lebih kuat.
Papa udah tua.
Kok Papa jadi kena sih?
Pemirsa, Remo Raga akan melawan petarung muda berbakat.
Dari sudut biru.
Tahun 2016 ini.
Dengan tinggi badan 180 cm.
Berat badan 66 kg.
Beliau adalah petarung muda berbakat.
Dengan kecerdasan dan kepintarannya.
Mampukah dia menjatuhkan Ray Moraga?
Kita sambut dengan dukungan tepuk tangan meriah.
Inilah Boy Wirawan.
Ini cinta.
Dia mau bertarung.
Boy lagi bertarung.
Pengen banget sih nonton.
Tapi ada si B.
pada saat ini udah
rating being hp sudah empat puluh kenyataan p corne joining